Apa yang Ibunda lakukan?
Tidak sepantasnya ibunda menampar seorang emban.
Ingatlah, Ibunda.
Ibunda sedang dalam hukuman yang diperintahkan oleh Ayahanda Prabu.
Jadi, ibunda sama dengan mereka.
Janganlah bersikap seenaknya kepada emban istana, Ibunda.
Begitulah, Ayahanda Prabu.
Kemarin saat aku bersama Raka Walang Sungsang.
Meninjau rakyat Pajajaran.
Terfikirkan dalam kepalaku, harus ada tempat bagi rakyat Pajajaran.
Untuk belajar agama Islam.
Maka dari itu.
Aku ingin mensiarkan agama Islam.
Seperti janjiku di tanah suci.
Baiklah, putra. Ayahanda mengizinkan, namun dengan satu syarat.
Janganlah kamu memaksakan kehendak agar orang lain memeluk Islam.
Biarkanlah mereka memeluk agama Islam, melakukannya sesuai dengan keinginannya sendiri.
Baik, Ayahanda Prabu.
Insya Allah, syarat-syarat Ayahanda Prabu akan kulaksanakan.
La ikroha fiddin. Tidak ada paksaan untuk memasuki agama Islam.
Aku mengerti maksud Ayahanda Prabu.
Untukmu, Ayahanda akan berikan sebidang tanah perdikan di kota raja di sana.
Ayah Anda akan perintahkan untuk membangun sebuah bangunan yang megah sesuai dengan impian.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Bukannya aku tidak menerima kebaikan Ayahanda Prabu.
Tetapi aku hanya ingin dibuatkan sebuah pondok sederhana agar rakyat Pajajaran tidak canggung untuk memasukinya.
Baiklah, jika itu keinginan putra.
Alhamdulillah.
Aku tidak terima dijadikan emban.
Iya, Gusti Ratu.
Cepat kalian kerjakan pekerjaanku.
Antarkan makanan ini.
Aku akan pergi dulu keluar.
Kami punya pekerjaan lain yang harus diselesaikan, Gusti.
Kalian berani membantahku.
Bukannya kami menolak.
Tapi kami masih ada pekerjaan lain yang harus selesaikan.
Kalau pekerjaan kami belum selesai.
Dan kami membantu Gusti Ratu.
Kami akan kena hukuman oleh kepala dapur istana.
Jadi kau lebih takut pada kepala pelayan?
Aku ini adalah junjungan kalian.
Apa yang ibunda lakukan?
Tidak sepantasnya ibunda menampar seorang emban.
Ibunda sedang dalam hukuman yang diperintahkan oleh.
Ayahanda Prabu.
Ibunda sama dengan mereka.
Janganlah bersikap seenaknya kepada emban istana, Ibunda.
Nimas Rara Santang.
Aku berjanji tidak akan mengulangi perbuatanku lagi.
Oke.
Maafkan.
karena betapa jujurnya
Kau boleh sekarang seenaknya mempermalukanku.
Tunggu pembalasan dariku.
Aku akan mengajarkanmu.
Mantra susuk Amanjani.
Kenapa wajahku tidak berubah?
Kenapa tidak bisa?
Menguasai mantra Abjad.
Kau perlu berlatih selama bertahun-tahun.
Untuk menguasai mantra susuk amanjani.
Pasti bisa menguasai susuk Amanjani itu.
Kita pergi dari sini.
Kita banyak pekerjaan.
Kita harus mencari kitab.
Brajamusti itu.
Baik. Sekarang kita berangkat.
Ini teh masih jauh, Raden.
Sebentar lagi kita akan sampai.
Ayahanda Prabu bilang.
Tanah yang dijanjikan oleh Anda Prabu.
Tidak jauh dari kota raja.
Bukan apa-apa, Raden.
Nanti kalau ada rampok gimana?
Kan Raden tahu sendiri.
Ilmu paman mah belum sempurna.
Ilmu Ki Aman yang Ki Amin mah.
Itu pun kalau nggak nyangkut di pohon, Raden.
Saya yang jatuh.
kau bisa nyangkut di pohon raden
pumbuh udah ulat
Kalau paman masih gelisah.
Paman bisa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Agar kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.
Dengerin apa kata Raden.
Ari kamu teh kunaon nyalahkeun saya atuh?
Kamu teh takut?
Sarua sieun.
Sampai jumpa.